Sejumlah anak-anak di Kabupaten Bandung mengisi waktu luang atau ngabuburit dengan cara yang unik.
Sambil menunggu waktu berbuka, mereka beradu cepat memainkan mobil remote control off-road.
Melewati jalan berlubang, menaiki tanjakan, hingga memasuki lorong.
Ya, itulah beragam aksi yang bisa dilakukan mobil remote control ini.
Jika biasanya permainan ini lebih banyak dilakukan orang dewasa,
Di bulan Ramadan, kegiatan bermain mobil remote control menjadi salah satu cara untuk ngabuburit.
Alias mengisi waktu sambil menunggu waktu berbuka bagi anak-anak.
Dalam gelaran bernama Ngabubures yang digelar di Kabupaten Bandung,
Terdapat 4 arena atau trek yang diikuti 60 peserta.
Ada dua kategori, yaitu anak-anak usia 4 hingga 12 tahun dan kategori dewasa.
Jadi kegiatan ini kita namain Ramadan.
Dan Ngabubures 2000.
Diadain karena acara bulan Ramadan.
Lalu sambil ngabuburit juga.
Ada yang 1/10, terus 1/16 atau mini.
Gitu. Pesertanya ini ada anak-anak juga ya?
Nah, untuk kategori kita.
Menspesialkan kategori anak.
Karena untuk penerus-penerus generasi yang baru.
Anak pun juga harus dilatih konsentrasi.
Karena ini mainan-mainan yang.
Kriteria perlombaan dinilai dari kecepatan melewati trek yang sudah disediakan.
Ada beberapa peraturan dalam perlombaan ini.
Seperti tidak boleh keluar jalur ataupun mengenai tali pembatas.
Terus gimana? Deg-degan nggak atau gimana?
Tadi treknya susah nggak?
Terus kenapa pengen ikutan ini? Pengen ikut.
Suka main di mana biasanya?
Biasanya suka di aspal.
Terus gimana lombanya?
Terus kenapa pengen ikutan?
Selain bertujuan mengisi waktu menunggu berbuka.
Permainan mobil remote control ini juga melatih kesabaran peserta.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.